Dalam bulan suci Ramadan, umat muslim berlomba-lomba untuk berbuat kebaikan.
Salah satunya yang dilakukan oleh komunitas food truck sedekah.
Puluhan anak muda ini meletakkan kulkas yang berisi makanan dan minuman.
Untuk berbuka puasa dan dibagikan secara gratis.
Banyak hal yang dilakukan orang dalam berbuat kebaikan.
Di Medan, Sumatera Utara, sejumlah anak muda yang mengatasnamakan dirinya komunitas food truck sedekah.
Menggagas kegiatan yang bertema Ramadan Sharing Fridge atau kulkas berbagi Ramadan.
Berbagi kulkas takjil gratis ini sendiri merupakan kegiatan donasi baik makanan dan minuman siap saji ke dalam kulkas.
Dan siapa saja boleh mengambil makanan dan minuman yang ada di dalam kulkas tersebut.
Program ini sendiri bertujuan agar seluruh masyarakat yang tidak sempat berbuka di rumah atau sedang di jalan.
Bisa singgah dan mampir mengambil makanan dan minuman untuk berbuka puasa.
Kegiatan namanya Ramadan Sharing Fridge, di mana kita meletakkan
Ini untuk sebagai wadah bagi masyarakat agar bisa saling berbagi.
Jadi awalnya program ini kita ciptakan untuk mempermudah para tim dan volunteer di Food Truck Sedekah di bulan Ramadan. Karena
Tidak lebih dari satu jam, kulkas yang telah diisi oleh komunitas ini langsung diserbu oleh para pengguna jalan raya.
Yang melintas persimpangan Jalan Brigjen Katamso dan Jalan Juanda Medan.
Ya bagus sekali lah dengan adanya ini terbantu masyarakat di sini juga.
Diharapkan dengan adanya kegiatan kulkas takjil gratis ini dapat membantu bagi masyarakat yang sedang dalam melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan.
Budiman Amin Tanjung, Medan, Sumatera Utara.